Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Seorang ibu rumah tangga meninggal setelah pingsan saat mengantre minyak goreng.
Di sebuah minimarket di kawasan Berau, Kalimantan Timur.
Perempuan ini mengidap asma dan meninggal dunia saat perjalanan ke rumah sakit.
Ibu rumah tangga ini pingsan saat ikut antre minyak goreng.
Sabtu pagi sekitar pukul 7.30 WITA di salah satu minimarket Jalan Kampung Cina.
Kecamatan Teluk Bayur, Kabupaten Berau.
Menurut keterangan suami, korban bernama Sandra mempunyai riwayat penyakit asma.
Dari beberapa keterangan saksi yang dikumpulkan polisi, kondisi antrean tidak sedang berdesak-desakan.
Wanita 41 tahun itu sempat batuk satu kali, kemudian kejang-kejang dan akhirnya pingsan.
Korban langsung dibawa ke rumah sakit di Tanjung Redeb.
Namun saat dalam perjalanan, nyawa korban sudah tidak tertolong.
Menghindari adanya korban lain akibat kerumunan warga.
Petugas kepolisian meminta pihak minimarket menutup sementara aktivitas.
Penjualan sampai pemakaman korban selesai.
Oh, pingsan gitu, Pak, ya.
Tapi korban sempat dilarikan ke rumah sakit.
Itu datang ke Alkap Family, tiba-tiba sampai di depan, itu kondisinya lemas.
Kemudian terjatuh, ya kan?
Disertai dengan kejang-kejang.
Keterangan saksi yang berdampingan dengan yang bersangkutan tadi.
Jadi begitu datang menyeberang dari jalan.
Jadi tidak ada kondisi desak-desakan, tidak ada.
Karena memang belum buka.